Saudara, seorang wisatawan tergulung ombak di Pantai Watulawang, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Sempat diselamatkan dan dilarikan ke rumah sakit, namun nyawa korban tidak tertolong.
Video amatir ini, saudara, memperlihatkan detik-detik proses evakuasi wisatawan yang terseret ombak di kawasan pantai Watulawang, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Tim SAR langsung menyelamatkan korban dengan turut menggunakan perahu jukung.
Korban yang tidak sadarkan diri langsung dilarikan ke rumah sakit.
Namun naas, saat perjalanan korban dinyatakan meninggal dunia.
Pertolongan, kemudian korban bisa tertolong namun dilarikan ke rumah sakit.